Dana operasional presiden diatur oleh Peraturan Menteri Keuangan 48 2008 yang diubah dengan Peraturan Menteri Keuangan 106 tahun 2008.
Sementara dana kemasyarakatan presiden diatur dalam Peraturan Menteri Sesnek Nomor 2 Tahun 2000.
Dan bantuan ini bisa diberikan dalam bentuk barang maupun uang.
Untuk ilustrasi tahun 2019 dana operasi presiden dana ini adalah 110 miliar anggaran, realisasinya 57,2 miliar atau 52%.
Tahun 2020 alokasi anggaran 116,2 miliar, realisasi 77,9.

Tahun 2021 119,7 miliar, realisasinya 102,4 atau 86%.
Tahun 2022 alokasi anggaran 160,9 miliar, realisasi 138,3 miliar atau 86%.
Tahun 2023 alokasi anggaran 156,5 miliar, realisasinya 127,8 atau 82%.
Adalah 18,7 miliar atau baru 14%.
Pasal 27 dari Undang-Undang 28 tahun 2022 mengenai APBN 2023 adalah dibuat dalam situasi pandemi COVID.
Dengan berakhirnya status pandemi, maka pasal 27 tersebut disepakati oleh presiden, oleh pemerintah dan DPR tidak diperlukan lagi.
Sehingga pasal 27 tidak ada lagi di dalam Undang-Undang APBN 2020.
Yang Mulia Bapak Arsul Sani menanyakan kenapa.
Perlinsos sesudah COVID anggarannya masih tetap tinggi.
Tadi sudah dijawab, kami akan ulangi dengan lebih detail.
Bagian dari anggaran perlinsos yang paling besar naiknya atau yang mengalami perubahan sangat besar adalah pada bagian subsidi, terutama subsidi energi.
Namun subsidi pupuk juga tahun 2024 ini meningkat cukup besar.
Sehingga anggaran subsidi naik dari 211,8 triliun tahun 2000.
Naik menjadi 291 triliun tahun 2022.
Tahun 2023 naik lagi menjadi 332,5 triliun.
Dan tahun 2024 ini dianggarkan 340,7 triliun, naik karena terutama subsidi.
Sementara anggaran perlinsos dari kementerian lembaga yang lain serta dari Kemensos relatif tidak berubah.
Telah saya sampaikan pada pidato pembuka.
Yaitu untuk Kemendikbud karena ada unit cost pada pendidikan menengah.
Dan kemudian di Kemensos karena menambah untuk aktivitas lansia dan disabel.
Untuk ilustrasi harga minyak tahun 2021.
Juta liter. Ini yang menggambarkan bahwa perlinsos di tahun 22 hingga 24.
Meskipun pandemi telah selesai tetap tinggi karena subsidi yang merupakan bagian dari.
Perlindungan sosial mengalami kenaikan terutama untuk subsidi energi dan yang tahun 2020.
Subsidi pupuk juga mengalami kenaikan.